Desa-desa yang berada di wilayah penyangga kota.
Pesisir pantai hingga yang berbatasan langsung dengan negara tetangga.
Menjadi jalur yang sangat rawan akan peredaran gelap narkoba.
Maka diperlukan ketahanan yang kuat dari desa untuk menanggulangi permasalahan narkoba.